Tersangka HS yang semula mencoba membeli uang palsu dari RP sempat mengedarkannya ke warung kecil dan berhasil.
Jumlah yang lebih sedikit ya. Iya, dan kalau mau traveling juga atau mau keluar kan sekarang.
Di antaranya seperti drift car, rockin tug, magic bike, karosel,
Karena kalau kita lihat pemerintah daerah masing-masing juga melakukan kebijakan-kebijakan ya untuk mengetatkan mobilitas di wilayah masing-masing untuk menjaga wilayahnya ini.
Akan diselenggarakan pada Oktober.
Di mana masyarakat sebagai konsumen juga bisa mendapatkan titik cerah.
Tetapi implementasikan itu betul-betul sesuai dengan standar, sesuai dengan apa yang tertulis.
Pasti, restoran kena semua pasti.
Pada umumnya, tetapi yang membedakan adalah ini lauknya. Nah, lauknya di sini nasi kuning.
Sebagai surfer atau anak pantai, anak nelayan mendobrak kenajisan daripada laut.
Baik, terima kasih Bapak dan Ibu. Saya akan ke Pak Kadir dulu.
Ih, masa iya sih aku, sebenarnya aku punya apa ya, pertimbangan, aku pengen bisa main basket nih tetepan.
Sebab aroma menyengat dapat mengganggu penciuman ular.
Tapi hitung secara apa sekali.
Harus ADART harus diubah, dikembalikan ke Munas 2 Golkar tahun 78. Masih kuat ya.
Dan lagi juga kan setiap orang terkena oleh hukum kepemimpinan dan loyalitas Jokowi kan.
Soalnya gue pernah dengar di siapa ya?
Untuk bisa meningkatkan kepatuhan pajak.
kejuaraan e sport tiala presiden dua ribu dua puluh satu diharapkan tidak hanya menjadi wadah kompetisi
Ternyata manufacturingnya di Jabodetabek juga.
Udah tahu susah kenapa masih pengen jadi dokter spesialis gitu misalnya.
Generousnya, dermawannya untuk mendorong.
Waktu itu? Waktu itu pas SD, pokoknya SD sampai kelas 6 udah tuh stop di Soverdi di Bali. Abis itu SMP.

Di sini menggunakan kuah soto Betawi.
Sudah nggak baik buat kesehatan.
Ya, saat ini kami untuk tahun ini menyiapkan 2 sampai 3 juta.
Jadi setelah kita laluin semuanya, ternyata yang kita ambil satu pelajaran bahwasanya tips yang paling pertama adalah niat.
Penetapan calon presiden wakil presiden itu 13 Februari.
Annyeonghaseyo, selamat malam Pak Dubes, Pak Sulis dan juga Dita Karang.
Hal ini akan mengatur kewenangan dan perubahan provinsi daerah Ibu Kota Jakarta menjadi daerah khusus Jakarta.
Ya, mengulang apa yang pernah kita alami sebelumnya.
Jadi tidak terus menerus turun gitu. Tapi
We obviously need to keep pace with the growing population as well. That can't be built all.
Terus sorenya baru latihan ke Ubaya, di Ubaya gitu.
Maka ketika diputar ayunannya seimbang. Ini artinya hidup mereka akan damai, akan teratur.
Dulu trayek bentor dibatasi hanya di jalan-jalan kecil. Namun kini bentor dapat berlalu lalang di
Di redaksi Kompas. Memang.
Maksudnya dari zaman anak basket SMP gitu.
Banyak penyebutan untuk panganan yang satu ini.
Karena sampai saat ini misalnya KIB ini belum jelas kira kira siapa capres dan cawapres yang akan diusung.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Orang Indonesia yang luar biasa mencintai keluarganya.
Yang nomor dua, mungkin dari sisi prioritas surfing sebagai olahraga andalan belum di atas.
Para calon masinis ini adalah masinis kereta api Indonesia yang telah mengantongi jam terbang sebanyak 3.000 jam dengan jarak tempuh perjalanan minimal 100.000 km.
Virus SARS-CoV-2 ini sesungguhnya memang.
Dalam hal ini kan terhormat itu dengan tidak mengikuti aturan.
Dari mulai fixed broadband, wireless, sampai teknologi satelit.
Kementerian Pertanian untuk produksi, ya, dan kita siapkan hilirisasi.
Antara lain memiliki warisan budaya air terjun di sejumlah titik.
Menjadi penjaga yang teguh atas nilai nilai demokrasi.
Nah, dengan yang ada saat ini gitu.
Yang tidak boleh sholat Idul Fitri di luar, di lapangan karena sedang ada acara gereja begitu.
Yang lagi-lagi tentu saja pemerintah nggak.
Pokoknya kita kerja maksimal gitu.
Ikatan Guru Olahraga namanya.
Yang seharusnya mereka sama sekali tidak bisa.
Di industri bangunan dan konstruksi mengatakan.
Tiba-tiba duit realnya yang ditukar tuh palsu gitu.
Iya, makanya gue setuju sama Bonville tuh sebenarnya.
Sudah bergabung bersama kami Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Kementerian Kesehatan,
Yang dipasang di sini.
Nah, yang kedua adalah polusi lintas batas.
Ya, pokoknya semua yang manis-manis itu menjadi favorit untuk buka puasa dan untuk Lebaran.
6 2021 dan juga ada SE dari Kementerian Perhubungan adalah pada periode 24 Desember sampai 2 Januari itu.
Karena itu kopi dibutuhkan sebagai ransum tambahan aparat militer.
Ketua Jurusan Sejarah Peradaban Islam IAIN Syekh Nurjati Cirebon, AA Syafa'ah mengatakan, pesantren Buntet memiliki sejarah dan perjuangan yang panjang.
Tidak ada dendam karena umumnya mereka berperang itu melawan saudara.
Jadi bisa ngerasain kayak gimana kondisi game kayak gitu. Emang buat nge-develop pemain-pemain yang lain.
Kalau kita melihat ini lapas sudah tua yang tidak direnov.
Berikut beberapa peristiwa kebakaran lapas di Indonesia.
1972. Buka setiap hari mulai pukul 10 pagi hingga 6 sore.
Ribuan umat muslim telah berkumpul sejak pukul 6 pagi.
Terakhir, tutup dengan es serut.
Berikutnya, Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Disdukcapil DKI Jakarta memprediksi pendatang baru yang datang ke ibu kota pasca Lebaran akan mencapai 40.000 orang.
F&B gitu, melihat ini menjadi peluang tumbuhnya kedai-kedai kopi, mungkin juga nanti rumah makan.
Karena saya harus tes di bidang GPS.
Tradisi ini menjadi simbol kekeluargaan.
Nah, untuk memudahkan, kulit sapi direndam selama sehari.
Pasar tradisional Wonokromo menggeliat hingga malam hari.
Di bawah standar minimum kampus yang bersangkutan.
Dan pemerintah memberi nama kereta cepat Jakarta Bandung Whoosh.
Beda dengan misalnya dokter THT yang membersihkan dengan lampu dan mata gitu kan.
Itu juga kurang tahu. Kalau molornya jari kelingkingnya, itu katanya dokternya mungkin gara-gara tappingnya terlalu seret pas waktu habis operasi di pergelangan. Hah?
Mengenyampingkan pelayanan pelayanan publik.
If we make ASEAN Food Festival, and the place is at the Indonesia gitu. Jadi staf-staf saya yang tadinya ngurusin itu dia merasa rada bangga gitu, cepat datang ke saya ke Korea. Jadi merasa terangkat juga gitu loh. Jadi teman-teman.
Tahapan ketika kekuatan hukumnya final.
Karena keterbatasan pasokan bangunan.
Tapi karena saya terbiasa, saya tidak terbiasa.
Nah, tentunya ini dari Kementerian Pertanian.
Enggak, SMP aku masih di desa. Di Kabupaten Semarang.
Melihat dulu ininya, apa yang di jalan di mana.
Alissa mengaku tidak terkejut dengan peristiwa Tangerang Selatan.
Itu saja, mudah-mudahan bisa dipahami oleh masyarakat.
Saya yakin penggunaan teknologi, early warning system itu ada.
Search, kok gak ada nama lu, gue baca kan.
Tapi Anggi punya informasi tidak dari pemerintah Korea Selatan atau mungkin dari KBRI, apakah ada warga negara Indonesia yang terdampak?
Maksudnya training center pon selama itu setahu gue cuma 6-7 bulan.
Jauh 1 jam lebih kalau dari rumah. UPH yang bagus basketnya kan UPH yang jauh soalnya.
Waktu itu saya menjadi tim pengendali kita ya, satu tim itu tim pengendali inflasi daerah terbaik terus.
Demi mewujudkan kebijakan penguatan ketahanan pangan nasional.
Saya sependapat ya kurang lebih dengan yang dikatakan Suryanto karena atribusi Pak Anies sekarang memang sudah salah satunya adalah calon.
Memang kali ini terancam mengalami krisis beras.
Ilmu dan teknologi itu kan menjadi tidak ada artinya apa-apa.
Segmen Sudut Kota kali ini saya akan berkunjung ke salah satu kawasan Kota Denpasar, melihat lebih
Pertanyaan saya ke KPU, kenapa berubah-ubah terus ini tanggal pendaftaran capres dan juga cawapres?
2 tahun terakhir ini, khususnya saat pandemi melanda.
Sayuran organik hidroponik yang sehat cenderung lebih pendek, namun memiliki daun yang melebar atau mekar.
Osha sebelumnya juga sudah pernah menuntaskan lomba lari di kategori 5 km hingga half marathon.
Ada alasan politis nggak dibalik itu?
Konon, masjid ini merupakan petilasan Syarif Hidayatullah.
Tapi ratu ini karena sudah bersumpah di hadapan Tuhan, di hadapan gereja.
Kalau dalam 1-2 tahun ini.
41 orang yang meninggal.
Enggak, saya hanya membayangkan misalkan saja ya.
Si anak mungkin harus diajarkan untuk membedakan lah perlakuan yang dia terima dari orang yang terdekatnya.
Diri dengan berlatih intensif selama kurang lebih 3 bulan. Salah satunya adalah
Pikiran dan tenaga Heni tersita.
Yang katanya nih, konon katanya di belakang saya ini merupakan pusat sawah.
Jadi ada mungkin gambaran-gambaran klinis yang tidak biasanya.
Berarti Ging pas tahun lu lulus baru boleh ya regulasinya atau masih sih?
Jika Anda ingin mendapatkan informasi lengkap mengenai referendum.
Jadi kalau misalnya yang all star kan pasti mereka dicomot-comot gitu kan.
Tapi mereka makan, minum selalu katanya bikin teler, bikin teler gitu kan.
Ya, kita melihat bahwa masih ada problem itu yang kelihatan.

Jadi POJK yang ndablek gitu kan.
Karena dia kan ditunjuk bukan mewakili Partai Gerindra waktu itu.
Dan itu jauh melebihi kuota.
Kompetisi olahraga antar sekolah itu.
Dari mulai desain produk.
Dan masuk ke PKPU terus ya kan. Gitu.
Bisa jadi dong orang mau menjual dengan gaya apa aja gitu.
Tapi kalau dari CRRC ini,
Ada tes darah, ada röntgen, ada CT scan, ada MRI, dan lain-lain.
Rumit. Yang ketiga dalam hal ini, Mbak, menurut
Jumlah langkah kaki yang dimiliki oleh setiap warga negara di Indonesia gitu ya.
Ternyata polisi kalau kena pukul kelayangan juga ya.
Atau teman-teman dari latar belakang yang beragam ini.
Kemudian untuk produk produk yang masih tergantung dari luar negeri.
Dulu di Makassar bolak-balik seminggu, kalau misalnya libur kuliah seminggu ke sana terus balik lagi.
Justru orang daerah yang mencari beras untuk ke pasar induk.
Dalam politik internasional kita mengenal ada
Ya, jadi memang sudah kita lakukan perhitungan ya.
Karena ada program tadi misalnya ada anggaran nih.
Marilah kita simak penjelasannya dalam rangkuman Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Anak-anak perlu perhatian khusus juga karena mereka satu, frekuensi napasnya itu lebih cepat daripada.
Jadi artinya sekarang kalau merah bukan artinya 3 jam lagi merah lagi.
Diberikan masyarakat sekitar lokasi bencana, namun juga hingga berbagai daerah. Seperti yang terlihat.
Bakal calon presiden dari Partai Nasdem.
Tongkol dengan sayur ubi jalar ditambah olahan telur ikan tongkol. Yang spesial, sambalnya dibuat
Bagaimana sih potret dari stok pangan kita?
Tantrum pada orang dewasa sendiri bisa ditangani seperti dikutip dari Alodoc.
Tapi emang singkat sekali, jadi cuma welcoming aja kan.
Oh iya, iya. Bisa sih. Tapi ini sih kayak parah kalau sampai kayak gitu mah. Jatuhnya kan parah tuh berarti.
Ini kalau ketemu tepung begini nih biasanya kita masak di dapur kan jumlahnya kecil ya.
Maksudnya debat itu ya artinya apa ya?
Bisa compete lah ya di juara ya.
Kemudian berubah sikap, sudah mulai melunak pada hari ini, hari Kamis 16 Mei di Baleg.
Dengan terhormat gitu ya.
Kira-kira pada saat menyerahkan surat atau sebelumnya ketika bertemu di Kemhan sebelumnya,
Lalu bagaimana Anda melihat urgensi dari variable-variable ini?
Jadi salah satu hal yang kita lihat dari nafas sejak 3 tahun yang lalu itu udara luar ruangan sama dalam ruangan itu ada relationship-nya, right?
Ada bollard sehingga ini justru mencelakakan.
Yang bertujuan untuk meningkatkan keterlibatan dan juga relevansi.
Atau juga bisa pakai apa?
Nambah, nambah, nambah, nambah.
Nah, ini kan kemudian bersambung 3 kali.
Indrayani Laksmi, Muhammad Wahyudi, Jakarta.
Nah, keahlian ini harus dilatih gitu.
Dengan seluruh pimpinan daerah ya.
Maka saya akan menjadi orang yang paling harus mengambil tanggung jawab.
Kesehatan masyarakat yang pada umumnya, tapi lebih kayak misalnya dokter bedah plastik gitu misalnya. Yang mungkin kalau di luar negeri lebih canggih, gue nggak tahu juga, tapi mungkin lebih canggih karena di sana penelitiannya lebih gede dan lain sebagainya.

Misalnya sekolah-sekolah berbasis agama dari agama yang lain-lain itu kan juga mengalami hal yang sama.
Dan ini pun juga akan dilakukan secara bertahap.
Tapi kenapa pasokan dari daerah itu yang nggak ada?
Kira-kira Bichon ini yang di grooming apa saja?
Untuk membackup misalnya narasumber, materi, dan lain sebagainya.
Dinda itu sebenarnya karakternya ada sedikit miripnya sama aku sih.
Ini tinggal dibawa ke rumah-rumah produksi untuk diolah jadi berbagai olahan.
Saya ini untuk bisa berkeliling sesuai dengan tujuan yang akan saya tuju nanti. Om, saya mau ini ya.
Yang 10 jutanya itu private.
Dari mulai mendesain produk.
Dan saya sudah 15 menit setengah saja belum selesai.
Oleh sejumlah kader Gerindra ya di DPR.
Apakah sekarang Bapak melihat ini aturannya perlu
Jadi kalau kita melihat evaluasi sampai hari ini sih bagus, Mbak, dan kami optimis.
Jadi kalau misalnya ada work from home itu lebih ke jangka
Ketika dulu COVID memberikan vaksin gratis, obat gratis ya.
Tergantung di mana titik lesi itu berada.
Tingginya permintaan olahan sukun dan semakin berkurangnya tanaman sukun membuat harga buah sukun semakin naik.
Artinya dari sisi keuangan dan juga dari sisi kreativitas juga semuanya berhenti gitu ya.
Nah, sebagai menteri yang kemudian ditunjuk oleh Presiden Jokowi sebagai profesional.
Tadi sudah disampaikan ya akan ada penambahan tiga negara yang untuk sementara WNA-nya tidak bisa berkunjung ke Indonesia.
Pengakuan para produsen bahwa ini sudah sangat siap.
Ya sebenarnya kalau hubungan internal kita nggak pernah ada masalah.
LPSK menilai orang tua dari terdakwa sudah lepas tanggung jawab atas kasus yang menjerat putranya.
Di negaranya itu adalah sebuah kejahatan jika seseorang membeli seks pada anak-anak.
Hingga saat ini capaian untuk wilayah DJP 1 ini seperti apa?
Pada Selasa 3 Mei, tercatat 1.000 tiket terjual hingga tutup jam 8 malam.
Tapi mungkin bukan untuk tujuan.
Harga wajar di pengusaha atau penggiling padi.
Yang kedua, sexting. Sexting ini adalah bagaimana merayu anak-anak untuk mengirimkan foto-foto pornonya atau foto-foto sensualnya untuk diperdagangkan atau untuk diperjualbelikan.
For so many Australians, the government's rewriting of stage 3 will hinder aspiration, crush confidence and obliterate opportunity.
Jadi siapa pun, kalau kata Mas Edi kan.
Jadi memang ini adalah hal yang berbeda.
Pokoknya udah ngumpul di lapangan. Oh.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Tapi lebih kayak ya udah, gue tahu dia memilih untuk keputusan itu.
Sisi itu dan itu nampaknya.
Tapi saya setuju dengan kata Ibu Alex, kayaknya.
Mengingat Desa Adat Tenganan Pegringsingan memiliki 591 hektar hutan adat.
Sebagai dewa perang dengan mempersembahkan darahnya itu sendiri sebagai rasa cinta kami terhadap sesuhunan.
Dan dia juga nggak allergic untuk orang.
Jaemin NCT yang merupakan idol K-pop ternyata juga menyukai jajanan populer ini loh.
Menghadirkan citra positif bagi dia di akhir masa jabatannya sebagai gubernur DKI Jakarta.
Penjuru dunia termasuk di Amerika Serikat itu.
Dua juga akan mendorong ya bahwa memang nanti kalau misalnya putusan MK kan belum keluar.
Baik rumah sakit maupun klinik swasta dan umum yang telah menyediakan layanan vaksin.
Bukan di kantor Kementerian Agama tingkat kabupaten kota.
Siswa agar mendapat pendidikan tinggi dan demi masa depan yang lebih baik bisa tepat sasaran.
Tetapi untuk memenuhi semua kebutuhan.
Mudah-mudahan kita diterima bahwa tolong dibedakan antara yang mau perjalanan sama yang harus diberikan keputusan cepat di rumah sakit.
Jangan cuma hanya Jakarta dan juga kota-kota lainnya.
Ini akan beda kalau tingkat kepercayaan publik terhadap penyelenggara pemilu maupun proses penyelenggaraan pemilunya itu baik.
Jadi emang semoga kita bisa terus berkembang ya. Kalau.
Jadi memang ini dibuat seperti benar-benar mirip dengan kereta cepat yang saat ini beroperasi.
Dengan metode melacak telepon genggam lebih dari 700 ribu orang.
Setelah dugaan ya, dugaan bahwa besar kemungkinan ini tertular pertama dari WNI ya.
Set. Jadi udah mereka kayak jadi udah bodo amat.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.

Bosen kalah terus. Iya, bosen kalah, Mas.
Karena tiba-tiba saja ada super kontestan yang terlibat gitu, seperti yang terjadi di 2024 ini.
Nah, Sofian sendiri sudah sejak berapa lama ini?
Pemerintah mau menggelontorkan anggaran untuk penguatan petani kita.
Apakah ada perbedaan antara jumlah misalnya anak perempuan dan anak laki?
Atas kebijakan yang dibuat oleh
Eh, tapi lu pas balik ke Bali itu.
Dan untuk membahasnya sudah bersama saya melalui sambungan telepon Zulkifli Rashid.
Selama belum berada di tabung permainan, Anda juga tetap wajib menggunakan masker.
Tapi harus diperhatikan juga kan jenis tanamannya.
Jadi padahal saya ini juga manusia, saya ini juga nggak sempurna gitu kan.
Satu kotak roti Mandarin memiliki harga yang variatif.
Dan kira-kira yang membuat bikin semangat lah untuk supaya nafas Indonesia juga bisa digunakan.
Bahwa bangsa ini mengedepankan etika.
Waktu itu mepet banget pindahnya, dan waktu itu yang mau nerima, pas banget mau nerima ya sekolahan itu, makanya langsung masuk situ.
Ini yang menarik adalah ketika proyek konstruksinya tidak berjalan.
Masalah ini sangat kritis sekali stok yang dipunyai oleh.
Di sisi lain juga saya kesel dengan, ya bukan kesel sih, kayak menyayangkan dengan kinerja.
Mereka tetap aja dianggap apa namanya melanggar nilai-nilai dan sebagainya.
Sebenarnya berdasarkan pengalaman Anda sebagai mantan Menteri Hukum dan HAM.
Sebenarnya pola itu yang menurut saya penting.
Juga membawa tameng berbahan rotan sebagai perisai.
Meski setiap furnitur dalam rumah memiliki bentuk yang berbeda, interior hunian Lukman dan Ida tetap terasa selaras.
Beda besaran yang mungkin.
Nggak ada pakemnya, nggak ada pakem persisnya gitu.
Dikeluarin nih, jadi orang nggak penasaran gitu, Mas. Iya, iya.
Seperti yang ditunjukkan oleh data yang dikumpulkan oleh Yayasan Bertelsmann.
Dan ternyata inilah yang digunakan sebagai peluang ya.
Iya, jadi mungkin masih pada ini kali ya, masih pada in shape juga ya mereka ya.
Pakai air purifier nggak sekarang? Bisa membantu.
Ada perhitungan-perhitungan itu nggak sih, Mas?
Dan kan sudah ada rekomendasi 5 km, kemudian tidak berada di alur lembah.
Dika, salah satu pedagang beras di Pasar Pucang, Surabaya,
Nah, kalau di Indonesia sebenarnya gimana sih? Apakah ini juga menjadi keputusan atau pilihan dari pasangan-pasangan di Indonesia?
Salah satu yang menarik dalam pameran ini adalah adanya alat semacam exoskeleton seperti ini.
Lalu ada yang mikir bahwa dunia ini penuh dengan penderitaan.
Kami cek kembali karena teman-teman di deputi.
Still be abused in other ways.
Apakah semua Fasyankes bersedia menyediakan vaksin?
Tidak boleh ada yang mengangkangi demokrasi.
Bagaimana selama ini polarisasi masih terjadi antara pendukung dan orang orang yang sering mengkritik Anies di Jakarta selama ini gitu loh.
Namun, ngopi di tengah operasi tempur tentu mustahil dilakukan.
Betul banget, karena banyak banget yang request kan, bikin dong di kota kita, kita pengen bikin event nih.
Salah satu adalah bagaimana penyampaian SPT di tahun 2022 ini untuk tahun pajak 2000.
Yang paling penting memang ya bahu.
Apakah nuansa merah dan hijau itu suatu keharusan?
Oh iya, hampir di semua kantor wilayah maupun kantor pelayanan pajak.
Mana lah, karena ya bener.
Jadi langganan yang sudah berulang kali bertahun-tahun membeli.
And the Greens are going to fight with them every.
Jadi ya taunya paling olahraga-olahraga yang kasti lah, main kelereng lah, kayak gitu-kayak gitulah.
Ketika dulu sekitar bulan Juli itu keterisian bed untuk ICU tanggal pertengahan Juli, sekitar 15 Juli, puncak-puncaknya kasus itu 81%.
Jadi dengan adanya data seperti Nafas, kita benar-benar bisa ngedorong riset tentang masalah ini.
Kalau sini ini lain ini.
Oke, jadi memang kedai kopi ini memang khusus tempat berkumpulnya K-popers.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Jual gorengan tuh kadang mereka cuma butuh.
Enggak, masalahnya di barat saja juga begitu gitu.
Dan kemudian akan berubah bentuknya seperti ini.
Kalau kita ngelihat ya dinamikanya ya, bagaimana perkembangan si konsep childfree ini.
Ternyata selain grooming dan juga perawatannya baik.
Yang di season 00 itu ya aku main cuman beberapa seri aja tapi nggak full.
Digiring ke arah sikap mental yang menolak orang yang berbeda.
Susah nggak sih kalau untuk daftarnya gitu?
Karena pajak pendapatan di Victoria diperkirakan akan menjadi ujian kritis terhadap suasana hati masyarakat.
Penyebab kebakaran adalah kericuan tanah dengan petugas polisi dan Brimob.
Krui yang merupakan ibu kota Kabupaten Pesisir Barat ini disebut sebagai Hawaii-nya Indonesia.
Iya, iya. Itu lu Tomang Sakti waktu itu lu suwe banget dong ya, berarti pas pindah lu dianya tutup jadi Merpati itu?
Dan lihatlah, kalau MK-nya juga kena problem.
Meski begitu, ada sejumlah kelompok rentan yang bisa mendapatkan vaksin COVID-19 gratis.
Dan pasti kan akan berdampak terhadap untung rugi nih kalau bicara tadi harga pasar gitu.
Akhirnya kan zaman dulu kan lagi.
Rekomendasi beli di 510 sampai 520, cut loss di bawah 500, target.
Saya juga nggak punya ini.
Ia tiba-tiba menangis saat mantra dilantunkan.

Ada kayu manis buat ngecilin badan.
Menurut polisi, banyak warga di daerah yang terisolir.
Membangun kehidupan yang baik di Australia ini jadi impian yang dimiliki oleh banyak pendatang baru di negeri ini.
Jadi yang harus kalian betul-betul perjuangkan adalah rela berkorban.
Kalau kamu nggak mikirkan itu, gimana kamu bisa nyemplung?
Tapi pas ke sini ke sini ada saya punya kakak juga.
Jadi kayak misal neken-neken bantal atau enggak latihan buat tekuk, kayak gitu, kayak gitu.
Tahun 2001 lalu, masjid ini menyandang status cagar budaya.
Atau bisa juga disebabkan oleh karena keganasan seperti tumor.
Pohon aren itu tidak bisa dibudidayakan.
Sebetulnya banyak juga kalau misalnya karena itu publik, misalnya melalui boikot produk-produk itu.

Yang nanti akan kita lakukan setelah 2024 ya, dari perekonomiannya, dari teknologinya dan lain-lain. Gitu.
Seorang purnawirawan Jenderal Bintang 3 di TNI Angkatan Darat yang wafat Januari 2000.
Bukan keinginan petinggi-petinggi OJK untuk yang ini gitu.
Oleh karena itu hampir 3 tahun lalu.
Mungkin tahun depan akan datang lagi orang gangren dengan COVID, gitu kan.
Yang merepresentasikan berapa besar dukungan.
Akan dilakukan grand final di akhir tahun nanti.
Tapi kalau kita melihat PKPU seharusnya ini harus direvisi secara waktu yang cepat.
Luarnya aja sih. Tapi kayak secara halus gitu. Jadi nggak kasar-kasar banget. Soalnya kadang pernah juga.
Tetapi sebetulnya untuk tujuan seksual.
Dan Pak Prabowo sekarang ini saya kira juga dari aspek persiapan jauh lebih siap dibandingkan 2019.
Dengan rasa hormat dan penuh harap.
Malahan saya habis beli dua, satu bulan yang lalu itu kecil-kecil, kurang sehat.
Sehingga harapan kita tidak perlu kita pakai sanksi, tapi dengan edukasi mereka mau gitu.
Dengan demikian alasan bahwa untuk keputusan.
Tapi dengan fresh takes yang berasa modern, storytellingnya berani.
Undang-undang yang diusulkan untuk mengubah konstitusi untuk mengakui masyarakat pertama Australia dengan membentuk suara Aborigin dan penduduk pribumi Selat Torres.
Maka hal ini akan menghilangkan dukungan dari.
Ya, bantuan memang bisa diberikan dalam berbagai bentuk dan sektor. Yang terpenting
Dengan mengerti kondisi diri dan berusaha mengendalikannya,
Jadi lagi banyak yang pengen, jadi penasaran juga mau nyobain.
Dari negara-negara demokratis yang dinilai oleh yayasan itu, dua pertiganya kini dikategorikan sebagai cacat atau sangat cacat.
Yang kedua adalah mengadakan operasi pasar.
Masalahnya adalah kenapa bisa terjadi kecelakaan listrik?
Dan nama sekolah formalnya yaitu Ibtidaiyah.
Satu mayat, maka seluruh tim diharuskan untuk meninggalkan lokasi.
Ketika mereka kopdar kopdar kami datang gitu ya.
Dan itu 3 tahun saya anggap orang yang baru bisa belajar pakai sarung gitulah.
Pacaran sampai tua gitu.
Menunya adalah nasi sambelan dengan beragam pilihan lauk.
tidak ada yang bisa dikawal
Kita tidak ada melihat adanya politik identitas.
Hal ini sesuai dengan peraturan penerbangan sipil.
Di bagian atas mihrab.
Ketika sebuah negara sudah menyatakan sikap.
Sedang bergulat dengan dampak perubahan iklim, pendengar, dengan perubahan jangka panjang pada suhu dan juga pola cuaca global yang semakin nyata.
Terima kasih Pak Gubernur Ganjar sudah memberi hadiah HP sama sinyal internet lancar.
Kongsinya lah, karena kan potensi matahari kembarnya akan.
Sudah banyak bentor, kita beralih ke bentor. Alasannya apa? Karena apa? Karena tenaga sudah? Iya, tenaga sudah juga, sudah faktor usia juga lah.
PDI Perjuangan dan partai lain.
Emergency misalnya operasi dan lain sebagainya lah.
Untuk membuka hutan demi dengan narasi apa pun gitu ya, untuk krisis pangan dan sebagainya.
Akibatnya sejumlah lorong di Gang Venus menjadi gelap, tidak terkena sinar matahari.
Dan ini memang bisa kita beli di mana-mana.
Toko roti ini menjadi salah satu opsi untuk membeli oleh-oleh khas Solo.
Karena itu menambah ringan beban yang akan kita pikul nanti bersama-sama tahun.
Instalasi listrik, maka itu memang jadi persoalan.
Kita nggak bisa sebar urea terlalu banyak.
Tergantung pada jumlah kerupuk yang dimasak dalam satu waktu bersamaan.
Wah, kira-kira bagaimana ya rasanya?
Tapi nggak akan gue tarik atau gue.
Pak Airlangga didorong oleh
Baik sektor hunian masyarakat atau perkampungan maupun juga sektor penambangan.
Kepada yang sudah ditetapkan sebagai pemenang.
Selama ini koordinasi khususnya tadi yang disebut dengan Kementerian Pertanian.
Maka untuk perlengkapan pakaian atau racing suit yang digunakan untuk balap supermoto,
Tapi di bagian disclaimer di bagian bawahnya bisa jadi iya.
Kemudian juga pertumbuhan ekonomi.